Polri menduga motif rentetan teror bom di Jawa Timur merupakan pembalasan dari kelompok Jihadi Jamaah Ansharut Daulah.
Atas perlakuan pemerintah terhadap Aman Abdurrahman yang diyakini sebagai pimpinan ISIS di Indonesia.
Diduga adalah pembalasan dari kelompok JAD karena pimpinannya Aman Abdurrahman.
Bulan Agustus lalu yang dia dibebaskan dalam kasus pendanaan serta mengorganisasi latihan.
Paramiliter ilegal bersenjata di Aceh, kemudian yang bersangkutan divonis.
Dan harusnya keluar bulan Agustus tahun lalu, kemudian ditangkap kembali karena yang bersangkutan diduga keras terkait dengan perencanaan pendanaan bom Thamrin di Jakarta di tahun 2016 ya, awal. Kemudian setelah itu berganti kepemimpinan dialihkan.
Kepada tokoh pimpinan JAD Jawa Timur yang bernama Zainal Ansori. Yang bersangkutan beberapa bulan kemudian, lebih kurang 5 atau 6 bulan yang lalu, ditangkap lagi oleh Mabes Polri dalam kaitan pendanaan untuk memasukkan senjata api dari Filipina Selatan ke Indonesia. Otomatis dilakukan proses hukum terhadap yang bersangkutan dan itu membuat kelompok-kelompok jaringan JAD yang ada di Jawa Timur, termasuk yang